Ngajak kita ketemuan di sini tuh.
Saya memberi kesempatan kamu sekali lagi.
Saya akan mendanai pembangunan pesantren kamu itu.
Saya merestui pernikahan kalian.
Tapi dengan satu syarat.
Apa itu syaratnya, Om?
Kapan sih kamu akan mengacuhkan Papa?
Papa akan restui pernikahan kalian.
Ini demi kamu, Nay.
Maksud Papa siapa?
Ya, siapa lagi?
Kalau bukan Ustadz kondang.
Iya, serius lah.
Papa mau ketemu sama dia.
Papa baik banget.
Ibu mau ngapain ke sini?
Maaf, saya mau ketemu Ustadz Farhan.
Hari ini tidak bisa diganggu.
Saya pengen sekali ketemu. Saya ibunya.
Saya tahu ibu itu ibu punya Ustaz.
Farhan, saya tahu. Tapi mohon maaf banget ya, Bu.
Hari ini Ustadz Farhan tidak bisa diganggu.
Ustadz Farhan dai kondang melarang ibunya dalam kajian.
Videonya sampai viral kayak gini ya?
Ya iyalah dia nolak.
Kalau gue jadi Ustadz Farhan.
Juga malu kali punya ibu mantan napi.
Lagian lo, Vi, aneh banget.
Mau-maunya punya calon mertua.
Kayak gitu, ih.
Kan jadi viral gini, Vi.
Vi, kamu duluan aja ya.
Aku ada perlu sebentar.
Oh yaudah, ya. Duluan ya.
Tante mau ke mana?
Oh, Tante sendirian aja, gak ada yang nemenin.
Ya udah saya bantuin.
Ibu sudah makan?
Naila, tolong bantuin Tante.
Kamu temenin ibu di sini ya.
Tante gak lama kok.
Sebentar ya, Ibu.
Ini Ibu, aku bantuin.
Ini dimakan ya.
Makasih banyak ya, Bu ya.
Makan ya, Bu.
selamat malam ibu
selamat malam ibu
selamat malam ibu
selamat malam ibu
selamat malam ibu
selamat malam ibu
selamat malam ibu
selamat malam ibu
selamat malam ibu
jangan keluar roku
Jadi tuduhan-tuduhan itu tidak pantas ditujukan kepadanya.
Terima kasih, Om.
Saya bisa membuktikan kebaikan hati Farhan.
Kalian lihat itu tanah di sana.
Nah, tanah itu sudah saya beli untuk dibangun sebuah pesantren.
Pesantren Ustadz Muhammad Farhan.
Jadi begitu ya, jelas ya.
Kalau begitu terima kasih, Pak.
Ngajak kita ketemuan di sini tuh.
Saya memberi kesempatan kamu sekali lagi.
Ya, ini demi kebahagiaan Naila.
Dan saya akan mendanai pembangunan pesantren kamu itu.
Sekarang saya merestui pernikahan kalian.
Tapi dengan satu syarat.
Apa itu syaratnya?
Kamu tinggalkan ibu kamu.
Eh, berhenti.
Jangan coba-coba kamu masuk ke dalam masjid ini ya.
Ada apa ini, Bu?
Tempat ini suci.
Kamu tidak boleh masuk masjid ini.
Masjid ini kan rumah Allah.
Siapa pun boleh masuk ke dalamnya buat ibadah.
Jadi izinkan saya masuk.
Kotak infak masjid hilang.
Siapa yang berani ngambil kotak infak masjid?
Itu nggak benar.
Saya nggak mencuri kotak infak, itu fitnah.
Siapa lagi penjahat di kampung?
Nyawa orang aja dia bisa, apalagi ngambil kotak.
Mama.
Penjahat tetap penjahat, udah usir aja.
pengiriman tertentu dan wu
Orang aja dia.
Bisa, apalagi ngambil kotak amal.
Udah, kita usir aja.
bagaimanapun si pelajandaku
Farwan.
Warga menuduh ibu melakukan pencurian.
Tapi ibu nggak melakukannya.
Kamu bicara sama warga di luar itu.
Mereka pasti dengerin kamu.
Ibu mau aku tolongin?
Ibu tahu rasanya.
Jadi aku saat ibu di penjara.
Ya gini, Bu, rasanya, Bu.
Aku sudah putuskan.
Untuk nikahin Naila.
Perlu restu dari papanya Naila.
Mulai sekarang aku putuskan.
Untuk mengubur dalam-dalam masa lalu aku, Bu.
Aku udah anggap ibu itu nggak pernah ada.
Ibu kandung kamu.
Ibu yang mengandung kamu.
Ibu yang melahirkan kamu. Kenapa?
Kamu bersikap begitu?
Ibu belum ngerti juga.
Bu.
Aku udah anggap ibu itu gak ada.
Aku pengen hidup bahagia.
Aku pengen hidup seneng.
Gak mau punya ibu pembunuh.
Aku.
aku pengen hidup
Aku.
Aku.
aku pengen hidup
Terus sudah berapa lama?
Ibunya Mas Farhan pergi.
Saya menggores hati ibu.
Durhaka terhadap ibu.
saya minta waktu sebentar untuk minum
Saya minta waktu sebentar untuk minum.
Iya, silakan Mas minum dulu aja. Tenang dulu ya, Mas ya.
Kerahkan orang-orang yang saya kenal untuk mencari ibu.
Ada yang mengirim foto sosok seperti ibu, tapi.
Memakai pakaian yang kotor seperti pengemis.
Apa ada anggota keluarga lain yang ikut mencari?
Siapa tahu ibunya Mas Farhan menghubungi mereka.
Beberapa waktu lalu.
Ada yang bertamu ke rumah. Paman saya dari Medan.

Om, alhamdulillah. Om apa kabar? Alhamdulillah sehat. Sudah jadi orang Kohan ya.